Jadi, lo jangan mimpi.
Pokoknya gue gak akan berhenti berusaha.
Sekarang kalau kamu adalah.
Kenapa Papa baru bilang sekarang?
Papa juga nggak tahu, Dewa.
Tapi kau mesti terima kenyataannya.
Kalau Putri ini adik tiri kamu.
Kalau kamu masih benci Papa.
Kau masih kecewa?
Tapi biar gimana pun juga.
Kamu harus bisa terima.
Kalau Putri ini adik kamu.
Kenapa sih semua ini terjadi sama gue?
Mungkin ini semua tuh udah takdir.
Dan seharusnya lo tuh terima takdir itu.
Gue gak bisa terima ini.
Lu berani-berani sama gue?
Aku.
Lo tuh bener-bener cewek nekat ya.
Berani-beraninya lo ngancam nyawa lo sendiri demi orang lain.
putri lo gak apa apa
Itu bener-bener nekat ya.
lo berani berani bayangin diri lo sendiri buat orang lain
Tau gak? Apa yang lo lakuin tadi itu?
Bahayain diri sendiri.
Gue tuh gak berhak minta maaf sama lo.
Atas perbuatan nyokap gue yang udah ngancurin kehidupan lo.
Apa pun yang lo lakuin buat gue, itu sama sekali gak ada artinya.
Jadi, lo jangan mimpi.
Pokoknya gue gak akan berhenti berusaha.
Pokoknya Putri gak boleh nyerah.
Pak Lemos ada punya perasaan khawatir.
Gitu ya nggak yes dong, Pak.
Pokoknya gini aja, Pak Lemos tenang.
Rahasia ini akan.
Dengerin ya kamu, Sofia.
Saya akan buat hidup kamu menderita.
Kalau sampai Putri tahu.
Semuanya cuma sandiwara.
Silakan diminum. Iya.
Jidat kamu kenapa?
Sandiwara apa ya?
Ibu tadi sudah diskusi sama papa kamu.
Demi kebaikan kita ke depannya.
Jadi kalau di depan orang banyak itu kamu.
Kamu harus sandiwara.
Bukan sebagai anak kandungnya.